Yang memiliki rekening di perbankan nasional.
Lalu, bagaimanakah masyarakat yang belum memiliki rekening?
Jika ingin melakukan transaksi,
Layanan remitansi menjadi salah satu solusi.
Bagi masyarakat yang belum memiliki rekening.
Berbagai pilihan layanan remitansi yang berkembang pesat.
Dan bersaing ketat di Indonesia.
Menjadi pilihan yang tepat untuk memenuhi.
Berbagai kebutuhan dan pola hidup masyarakat.
Tentunya, layanan yang paling memudahkan.
Itulah yang akan dipilih.
Siapa saja para pelaku industri remitansi di Indonesia saat ini?
Mari kita simak data atau grafik perbandingan.
Volume layanan remitansi domestik.
Jika kita melihat grafik ketiga jasa layanan tersebut,
Ada satu jasa keuangan yang meningkat pesat.
Yaitu True Money, termasuk market leader layanan remitansi domestik.
True Money merupakan layanan uang elektronik.
Yang pasar utamanya adalah masyarakat yang belum memiliki rekening bank.
True Money telah meraih sertifikasi.
Dan izin sebagai penyelenggara uang elektronik.
Dan layanan remitansi dari Bank Indonesia.
Pertumbuhan transaksi True Money dari Desember 2000.
Sampai kuartal 1 2019 mencapai 88.900%.
Untuk memperluas cakupan layanannya,
True Money juga melayani pengiriman uang ke luar negeri.
Mari kita simak tanggapan masyarakat.
Yang telah menggunakan jasa pengiriman uang.
Halo Mbak, Mbak, tadi saya lihat Mbak sedang melakukan transaksi.
Itu transaksi apa ya? Iya, saya baru.
Kirim uang ke saudara saya yang di kampung, Mas, pakai True Money.
Kenapa Mbak milih True Money?
Karena TrueMoney mudah digunakan.
Tidak perlu pakai nomor rekening.
Dan jangkauannya sampai ke pelosok Indonesia.
Kayak di sini.
Bisa juga melalui agen True Money yang bertanda khusus.
Udah gitu, terjamin keamanannya.
Karena setiap transaksi akan dicek menggunakan KTP asli dan fotokopinya.
Pokoknya aman, cepat, dan mudah deh, Mas.
Jadi, tidak salah kalau True Money dipilih sebagai jasa pengiriman uang yang dapat dipercaya.